Annyeonghaseyo, selamat datang di Korea Selatan, surganya bagi Anda yang ingin wisata alam.
Wisata kuliner, hingga wisata Hallyu. Nah, setelah membuka kembali pintu masuk bagi wisatawan
Mancanegara, berbagai syarat terus diperbarui dan juga dipermudah. Lalu apa saja ya dokumen
Yang harus disiapkan jika ingin menikmati wisata di negeri ginseng ini? Untuk mengetahuinya, kita
Kembali ke Indonesia dulu yuk. Sebelum melakukan perjalanan ke Korea Selatan, ada sejumlah dokumen.
Yang harus dipersiapkan. Selain memastikan paspor Anda masih berlaku, membawa dokumen visa hingga
Tiket pesawat, wisatawan mancanegara yang akan menuju Korea Selatan juga wajib mengisi key code.
Atau Quarantine COVID-19 Defense sebagai syarat masuk Korea Selatan. Pengisian data melalui
cov19.kdca.go.kr. Data diri yang dimasukkan dalam keycode berupa nama, nomor paspor, alamat email,
Tanggal keberangkatan dan tiba di Korea Selatan, alamat tinggal, dan kontak yang bisa dihubungi.
Di Korea Selatan, informasi kesehatan dan vaksinasi. Setelah datanya lengkap, Anda akan mendapatkan QR code yang akan dipindai saat check-in pesawat di bandara.
Dan sebelum masuk imigrasi Korea Selatan. Dokumen lengkap, saatnya berangkat menuju Bandara Incheon.
Perjalanan dari Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten ke Bandara Incheon, Korea Selatan ditempuh.
Selama sekitar 7 jam. Mulai 3 September 2022, wisatawan mancanegara yang datang ke Korea Selatan
Perlu lagi menyertakan syarat negatif PCR COVID-19 atau rapid antigen sebelum keberangkatan.
Walaupun tidak perlu lagi menyertakan hasil negatif COVID-19 sebelum keberangkatan, namun
Setibanya Anda di Korea Selatan harus melakukan tes PCR dalam jangka waktu 1 kali 24 jam.
Kewajiban tes PCR dalam waktu 1 kali 24 jam ini merupakan upaya
Untuk mengantisipasi masuknya varian COVID-19 dari mancanegara. Selain di bandara, bisa juga
Melakukan tes PCR di rumah sakit atau klinik terdekat. Jadi setelah melakukan registrasi.
Akhirnya saya mendapatkan ini ada PCR kit, alat yang akan digunakan untuk melakukan tes PCR. Kalau
Dilihat sekarang sekitar pukul 7 pagi waktu Korea dan di sini dinyatakan hasilnya akan keluar sekitar
Pukul 1 siang. Biaya yang harus dikeluarkan adalah 80.000 won atau setara dengan sekitar 960.000 rupiah. Hasil akan dikirim ke email yang terdaftar.
Wisatawan diimbau menunggu di hotel hingga hasil dinyatakan negatif sebelum melanjutkan perjalanan.
Jika positif, wisatawan akan dihubungi petugas untuk menjalani karantina. Jadi, bagaimana? Sudah
Siap wisata di negeri ginseng ini?
Saatnya ke Korea lagi.
Mayfri Syari, Robi Bahtiar, Korea Selatan.